Jenazah Anjas, warga Jalan Barukang 3, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, akhirnya dibawa
Kembali dari Rumah Sakit Polisi Bhayangkara Makassar. Sebelumnya, Anjas bersama dua rekannya
Dirawat di Rumah Sakit Polisi Bhayangkara setelah tertembak polisi saat pecah kericuhan dengan
Anggota polisi di gang sekitar rumahnya. Menurut pemeriksaan awal, kericuhan terjadi saat petugas
Sedang mencari informasi terkait terduga pelaku kasus kekerasan yang diperkirakan tinggal di
Sekitar Jalan Barukang 3, tempat tinggal para korban. Anggota ini menanyakan kepada sekelompok pemuda.
Sudah kumpul-kumpul di situ ya terkait dengan rumah daripada salah satu pelaku. Nah, kebetulan.
Pemuda yang ada di situ lagi kumpul-kumpul sedang pesta miras. Ketika ditanya anggota, anggota menjawab.
Saya ini anggota di sini, tapi pemuda ini tidak percaya, dia minta KTP, KTA-nya. Begitu lihat KTA-nya, tiba-tiba ada yang memukul dari belakang.